Saudara, meski penahanan 9 warga yang menolak pembangunan bandara di IKN sudah ditangguhkan,
Polda Kalimantan Timur tetap menerapkan wajib lapor.
Kabid Humas Polda Kalimantan Timur Kombes Artanto menjelaskan.
Status kesembilan orang ini tetap tersangka meski penahanannya ditangguhkan.
Mengenai foto yang beredar, rambut kesembilan tersangka ini dipotong sebagai pelaksanaan.